Kalau dia bisa, Mama juga bisa.
Andri, mulai sekarang.
Mama ngelarang hubungan kamu dengan Selvi.
Mau pulang mau kagak bukan urusan.
Lu jangan kayak perempuan ya.
Mau tahu aja urusan orang.
Terus kenapa kalau hansip, ha?
Jadi hansip aja sombong.
Saya cuma ngasih tahu.
Dari dulu gue udah tahu kalau lo tuh hansip.
Ya udahlah kalau begitu, Pak.
Kampung sini.
Siti udah pulang?
Biasanya lu tuh berisik ngomongnya kencang.
Inyong tadi udah salam.
Emak aja yang gak denger.
Emangnya suami Yati sebelumnya pernah dikasih ramuan super juga, Mak?
Tadi Inyong ketemu sama Imas.
tadi inyong ketemu sama iman
tadi inyong ketemu sama iman

Pak Muhyiddin kabur dari kampung.
Bagus.
supaya kampung kita adem
terimakasih akan penggeser padanya nih ver
pas buat ikut
Ya, jujur, berita yang kamu tulis kemarin itu bikin suasana di rumahku jadi nggak enak.
Iya, aku tahu.
Mana keadaan di rumah lagi begitu.
Bapak pergi dari rumah.
Aku gak tahu masalahnya apa.
Tapi aku beneran gak ada tulis tentang bapak loh sedikit pun.
Ada masalah lain mungkin?
Sebenarnya ada masalah apa sih?
Antara keluarga kamu sama keluarga aku.
Bapak sama ibu.
Gak setuju hubungan kita.
Kasih duit ya. Minta tolong apa, Om? Nah, lu kan ada jalan belok kiri, Kampung Tanah Baru.
Cari Hansip, kasih Hansip, ya cari Hansip, kasihin ya suratnya ya.
Kasihin ke Hansip ya. Bilang ada mobil putih diem di sana di pojokan dari kemarin nggak bergerak-gerak ya.
Ya, Om. Berangkat ya. Ya. Oh iya, duitnya. Apalagi? Saya mau ngasih duit, Om.
Ya, 5.000.
Doang nggak cukup.
Merah, matanya silau, Om.
Nah. Nah, ini hijau baru adem matanya.
Udah ingat ya, jangan bilang ada yang nyuruh. Iya, Om.
Ada yang ingin saya tanyakan, Pak Rijal.
Anaknya Pak Rijal kecanduan HP enggak?
Mereka punya HP bagus kan?
Setelah mereka SMA.
Lu kagak percaya? Kemarin rumah Pomina.
Rame, semua warga pada datang.
Pada hadir. Lu doang yang kagak ada.
Kan aku ada kesibukan, Mat.
Kasian deh lu.
Masuk berita lagi.
Mat, aku ditinggal, Mat.
Maaf, Cang, nggak sengaja.
Dari mana lu, Tong?
Dari pasar, Cang.
Ada mobil putih parkir di depan.
Nih, ayo udah catat plat nomornya.
Lu ngapain ngasih kertas beginian sama gue?
Lu kasihnya ke Dishub.
Biar diderek sekalian.
Lu dicari namanya lu tuh.
Lu ngapain ketawain gue?
Lucu aja lihat kamu dikerjain anak kecil.
Kamu.
eh kenapa sih
Udah mau jam.
11. Masih belum ada yang datang juga.
Kalau nggak ada apa-apa.
Kenapa orang tuanya Selvi.
Ngelarang hubungan Andri sama Selvi.
Orang tuanya Selvi.
Ngelarang Selvi berhubungan sama kamu.
Dia bisa.
Mama ngelarang hubungan kamu dengan Selvi.